Video harimau kurus milik Maharani Zoo Lamongan, Jawa Timur.
Ramai diperbincangkan di media sosial.
Nazihatul Umah, pengunggah video,
Menemui pihak manajemen Maharani Zoo Lamongan.
Dan langsung minta maaf pada Kamis siang.
Warga Bunga Gresik ini mengaku hanya iseng.
Dan tidak sengaja mengunggah Baksi.
Sang harimau Sumatera yang ada di dalam video.
Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Atas video viral itu menjadi seperti ini.
Menjadi omongan netizen yang sangat pedas itu.
Ternyata nggak sesuai faktanya yang ada di video.
Dan ternyata sehat juga.
Melihat niat baik pengunggah video,
Pihak Maharani Zoo pun sepakat untuk saling memaafkan.
Tadi jadi kita sudah saling menyadari dan memaafkan.
Saya sendiri sebagai pengelola Maharani Zoo dan Goa.
Bisa introspeksi diri dan
Melakukan evaluasi menyeluruh terhadap.
Kesejahteraan satwa ini. Namanya.
Sebelumnya pihak pengelola membantah video viral.
Harimau Kurus di Maharani Zoo Lamongan.
Kondisi Baksi normal dan sehat.
Hanya saja mengalami penurunan pola makan.
Akibat usianya yang sudah tua.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.